Ada apa sih, Bu?
Kagak ada apa-apa.
Temenin ibu aja di sini ya.
Be, si Alia tuh kasihan deh, Be.
Dia itu belum bayar kuliah, Be.
Makanya sampai dia ngajar privat.
Itu buat bantu biaya orang tuanya.
Ya gimana dia mau bayar?
Ada seorang bini.
Punya laki kagak kerja-kerja.
Nah, tuh bininya jadi selingkuh.
Terus siapa suami yang pengangguran?
Saya juga kagak tahu.
Kata Bang Mardani.
Gak usah pakai nanya-nanya.
Kita pikirnya sendiri.
Ntar biar cari sendiri gitu.
Toto juga ntar tahu sendiri begitu.
Terus emangnya siapa yang selingkuh itu?
Kelihatan dari sono rame banget nih.
Ada apaan sih?
Ini Pak Haji.
Ada warga kita yang selingkuh katanya gitu.
Bisa jadi gibah itu.
Jangan minta maaf sama gue.
Rese banget nanya melulu.
Nun, ini buat lo, Nun.
Sok tau deh lu.
Laki gue juga masih punya simpenan kok.
Lu tuh paling nolak urusan beginian.
Walaupun sama keluarga.
Ya anggap aja ini buat Alia.
Tapi makasih ya Lan ya.
Gue masih belum butuh. Ntar kalau gue butuh.
Pulang Gi, udah malam.
Nggak ada apa-apa sih.
Gue cuma mau ngasih pempek aja buat lo.
Kagak usah repot-repot, Bang.
Udah gak apa-apa, ambil aja.
Gue tahu dari dulu lu kan doyan banget sama pempek.
Makasih ya, Bang, ya.
Lo tau nggak, pempek itu gue beli di warung yang lampu merah dekat pasar itu loh.
Terus kenapa, Bang?
Itu kan pempek langganan lo kan dari dulu.
Makasih ya, Bang.
Kalau lo lagi ada masalah, ngomong aja sama gue, ya.
Iya bang, makasih banyak.
Ayah lagi gak ada masalah apa-apa kok.
Kan kagak enak, Bang.
Dilihatin tetangga nanti.
Kita ngobrol berduaan gini di luar malam-malam.
Asal lo tahu aja ya.
Perasaanku ke kamu.
Nggak pernah berubah.
Dari dulu sampai sekarang.
Maksud abang apa sih?
Aku tuh masih ngarepin kamu.
Lebih memilih Mawar.
Jangan masuk dulu dong.
Jangan ungkit-ungkit masa lalu kita terus.
Kagak enak, Bang.
Lagian juga di rumah Bang.
Mawi belum pulang.
Alia juga belum pulang.
Udah ya bang ya.
Nah kan kita ngobrol aja.
Jadi lu ada temennya.
Orang. Udah deh ya, assalamualaikum.
Kenapa Bang Dhani jadi seperti itu ya?
Udah deh, Bang.
Keluar dari rumah aye, Bang.
Gak enak, Bang.
Kalau tetangga ngeliat.
Kita ngobrol di luar sini.
Biar bisa ngobrol dari hati ke hati.
Pergi deh, Bang.
Jangan kayak begini.
mampus deh gue
Mampus.
Udah jam segini belum pulang juga.
Ini nganterin Alia abis ngajar privat, Be.
Babe kagak jadi masuk?
Kan udah ketemu lo.
Ya udah deh kalau gitu.
Bang Fikri pulang dulu ya.
Aneh, tumben banget ya.
Om Dhani kagak marah.
Ada apa sih, Bu?
Kagak ada apa-apa.
Ibu cuma capek aja.
Temenin ibu aja di sini ya.
Be, si Alia tuh kasihan deh, Be.
Dia itu belum bayar kuliah, Be.
Makanya sampai dia ngajar privat.
Itu buat bantu biaya orang tuanya.
Ya gimana dia mau
Babenya aja nganggur.
Itu dia, Be. Fikri juga kagak habis pikir.
Padahal Om Awi kan pinter.
Udah gitu ibadahnya juga rajin, Be.
Cuman karena ingin dipuji orang.
Begitu jadinya.
Babe tahu dari mana be kalau Om Mawi ibadahnya
Cuma buat dipuji orang.
Lo tuh belum cukup umur.
Lu mah gak tahu.
Kalau gue udah paham, gue udah bisa membedakan.
Mana orang yang sholatnya itu benar-benar.
Hanya karena Allah.
Atau karena dipuji orang?
Gue paham bener.
Tapi Be bukan.
Tidur lo sana.
Lo tenang aja no.
Kalau lu ada kesulitan keuangan.
Bang Mardhani akan siap membantu.
Gak pernah bisa gue matiin.
Dia yang gak pernah padam.
Kalau lagi jatuh cinta.
Encun kalau lagi tidur cantik.
Abang dari mana?
Cari angin aja.
Gerah ngeliatin Encun kalau lagi tidur.
Banyak dapat anginnya, Bang.
Pagi-pagi encen ya.
Jun juga gerah lihat abang.
Lu gue bener dah.

Salah.
Pada mau.
pada mau kemana nih
Ini dia nih.
Ainun dateng kagak?
Dia mah selalu ada, Pok.
Bener loh, Sa.
Lah bener Pok Selby.
Dia setiap pengajian datangnya paling dulu.
Nggak pernah absen.
Mau ke mana, Sal?
Ambil kerudung.
Lah pan tadi kagak mau ke masjid.
Pok, duluan aja ya.
Iya, bentaran aja juga berangkat.
Ya udah dah.
Saya duluan ya.
Jangan lupa, kita tungguin keburu ustazahnya datang.
Eh, lu mau arisan di mana?
Nah, Babe.
Arisan udah gak musim.
Kalau pakai kerudung gini kan mau pengajian, Be.
Shelby mau pengajian sama ibu-ibu di masjid.
Babe gimana sih, Be?
Shelby gak ikut pengajian, Babe marah.
Shelby ikut, Babe bilang tumben.
Memang tumben.
ya memang tumben
Sehari-harinya lu pakai baju yang setengah jadi.
Nah, sekarang lu rapi pakai kerudung segala macam.
Gua ngucapin syukur alhamdulillah.
Anak gue yang tadinya nggak baik, sekarang jadi baik.
Jadi dari kemarin-kemarin Shelby gak baik ya, Be?
Lu tanya aja sama diri lu sendiri.
Ye, alhamdulillah hati-hati.
Ya Allah, mudah-mudahan aja Selby benar-benar udah insaf.
Asik. Mau disanguin ya?
Al-Quran dong, Be.
Lu lihat apaan itu?
Ini kan.
Makanya ambil dulu yang betul.
Assalamualaikum, Babe.
Udah jalan sana.